Sejak tanggal 26 Januari 2022 ini.
Dan sampai tadi malam kami.
Perpindahan terakhir yaitu.
pesawat yang ke enam puluh tujuh
Kami tunggu sampai penerbangan berakhir.
Dan saat close sudah tidak ada.
Saat lagi yang.
Memang revitalisasi itu.
Setelah runway close.
Maka proses untuk
Pengambilan data-data terakhir sebelum.
Pekerjaan fisik itu dimulai.